Untuk mengelaborasi hal ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kabag Ops Korlantas Polri, Kombes Pol Rudi Antariksawan.
Selamat sore Pak Rudi. Pak Rudi, kalau kita bicara mengenai pengetatan larangan mudik kali ini dipercepat daripada agenda sebelumnya ya Pak ya.
Lalu yang menjadi menarik adalah ketika jalur darat juga harus ada tes antigen, kemudian juga ada PCR dan juga genos.
Kita bicara mengenai penyekatan Pak, lalu dengan sistem yang sekarang lebih dimajukan lagi.
Apakah personil dari pihak kepolisian dan juga bagaimana infrastruktur sendiri sudah siap, Pak, dengan waktu yang terbatas dan juga percepatan seperti ini, Pak?
Ya, jadi begini.
Surat adendum surat edaran Satgas nomor.
13 ini kan sudah menjelaskan bahwa untuk menekan apa?
Untuk menekan atau mencegah adanya kenaikan mobilitas masyarakat.
Menjelang peniadaan mudik yang tanggal.
Ini diberlakukan persyaratan perjalanan masyarakat dalam negeri.
Ada pengetatan syarat perjalanan.
Jadi kalau perjalanan ini kan harus dilengkapi bebas COVID-19.
2 kali 24 jam, baik itu swab, rapid, genos.
Sekarang dibatasi 1 kali 24 jam.
Jadi perjalanan sebelum tanggal 6.
Di surat di addendum jelas.
Kemudian tanggal 6 Mei. Ini adalah perjalanan rutin biasa.
Supaya perjalanan non mudik ini tertekan atau bisa ditekan.
Volumenya tidak meningkat.
Atau disalahgunakan untuk mudik.
Ini dibuatkan adendum ini.
Isinya tentang pengetatan persyaratan.
Ya. Nah, itu salah satunya.
Jadi bukan anunya di larangannya di anu bukan.
Mudik ini kan ditiadakan.
Sehingga perlu dikendalikan dengan.
Sesuai dengan surat adendum SE Satgas nomor.
Nah, begitu pemahamannya seperti itu.
Iya, Pak Rudi.
Itu dari kepolisian.
Korlantas itu sudah menyiapkan untuk pengawasan pengendalian.
Dengan mengawasi mereka yang perjalanan.
Pak Rudi, berarti asumsinya mulai hari ini dan besok.
Tadi ya prosedur adanya GeNose.
Lampiran antigen sudah dilakukan oleh aparat yang bertugas di sejumlah titik.
Ada kurang lebih 333, Pak.
Ya, itu untuk.
Untuk penyekatan ini kita lakukan sesuai dengan tanggalnya.
Peniadaan mudik secara formal tanggal.
Sampai tanggal.
Sebelumnya kita lakukan pengawasan dan pengendalian di lapangan.
Dengan menggelar sesuai yang ada di Satgas itu.
Untuk menggelar, melaksanakan rapid test antigen secara acak.
Baik di terminal, di rest area, di antar kota, antar kabupaten.
Ini kita melaksanakan secara acak, random terhadap perjalanan.
Masyarakat, baik itu mobil pribadi, mobil maupun mobil angkutan umum.
Ya, itu di terminal juga demikian.
Budi Antariksawan selaku Kabag Ops Korlantas Polri.
Selamat sore, Pak.